Dan sekarang kita ke sepak bola dalam negeri menjelang akhir musim Liga 1 2019.
Bali United secara mengejutkan ditinggal pelatih mereka Widodo Cahyono Putro.
Mantan striker tim nasional Indonesia itu memutuskan untuk mundur dari kursi pelatih Bali United saat Liga 1 2018 menyisakan dua pertandingan terakhir.
Dilansir situs resmi Bali United, manajemen Bali United sudah menerima pengunduran diri Widodo.
Menurut CEO Bali United, Yabes Tanuri, alasan Widodo untuk meninggalkan tim Serdadu Tridatu karena ingin fokus menjalani lisensi kepelatihan AFC A Pro.
Widodo sudah menangani Bali United sejak Mei 2017 lalu bersama pria 48 tahun itu.
Bali United sukses menjadi runner-up Liga 1 Indonesia musim 2017 dan membawa Bali United berlaga di kancah Asia, tepatnya di Piala AFC.
Posisi yang ditinggalkan Widodo untuk sementara akan digantikan oleh asistennya.
Di Bali United, Eko Purjianto, hingga akhir musim Liga 1 2018.